Aksi saling lempar batu yang menjadi viral di media sosial ini.
Terjadi di Ring Road Utara Depok, Sleman pada Kamis siang.
Akibatnya, lalu lintas di sekitar lokasi kejadian macet.
Namun, bentrokan bisa diredam oleh aparat Polres Sleman.
Menurut polisi, awalnya pihak debt collector
Mendatangi kantor ojek online untuk bermediasi.
Namun, para pengemudi ojek online mengira kantor mereka diserang.
Sehingga terjadi aksi saling lempar batu di jalan raya.
Berdasarkan informasi yang dihimpun,
Bentrokan ini merupakan buntut dari kasus penganiayaan pengemudi.
Ojek online oleh sejumlah debt collector di Jalan Wahid Hasyim,
Nologaten, Sleman pada Selasa lalu.